Kapolda Sulawesi Tenggara memastikan bahwa Imawan Randi, mahasiswa yang meninggal saat berunjuk rasa, tertembak peluru tajam.
Selain Randi, Muhammad Yusuf Kardawi juga meninggal dunia usai mengikuti unjuk rasa menolak RKUHP dan revisi Undang-Undang KPK di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Aksi unjuk rasa mahasiswa menolak materi kontroversial rancangan KUHP dan Undang-Undang Revisi KPK di Kendari, Sulawesi Tenggara telah menelan korban.
Di antaranya adalah mahasiswa Universitas Halu Oleo Imawan Randi yang meninggal setelah tertembak.
Kapolda Sulawesi Tenggara Brigjen Irianto memastikan peluru yang mengenai Randi saat berunjuk rasa adalah peluru tajam.
Namun Irianto mengaku belum mengetahui dari mana sumber peluru tersebut.
Untuk memastikan jenis peluru yang menembus dada Randi,
Polda Sulawesi Tenggara masih akan menunggu.
Hasil uji balistik yang akan dilakukan tim Mabes Polri.
Sementara itu, ratusan warga desa Lakarinta, Kabupaten Muna
Mengantar Randi ke tempat peristirahatan terakhir di tempat pemakaman umum desa setempat pada Jumat petang.
Warga dan tokoh desa menilai Randi pantas mendapatkan gelar pahlawan.
Setelah memperjuangkan aspirasi rakyat dengan mengorbankan jiwa dan raganya.
Selain Randi, mahasiswa Universitas Halu Oleo lainnya Muhammad Yusuf Kardau.
Yang ikut serta dalam aksi unjuk rasa di Kendari, Sulawesi Tenggara juga meninggal dunia.
Ia menghembuskan nafas terakhirnya pada Jumat pagi setelah menjalani perawatan selama 12 jam di rumah sakit.
Mas, Kendari, Sulawesi Tenggara.
Jenazah Yusuf langsung dipulangkan oleh keluarganya ke kampung halamannya di Kecamatan Kabawo.
Kabupaten Muna, Sulawesi Tenggara.
Yusuf mengalami koma akibat luka saat berunjuk rasa.
Ia sempat menjalani operasi hingga kemudian dirawat di ruang ICU.
Pihak keluarga mendesak kasus meninggalnya Yusuf.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Musisi Ananda Badudu yang Jumat pagi ditahan karena dugaan menggalang dana untuk aksi demo mahasiswa akhirnya dibebaskan.
Sementara sutradara dokumenter Sexy Killers Dandi Dwi Laksono.
Ditetapkan sebagai tersangka akibat unggahan Twitternya tentang Papua dan Wamena yang dianggap melanggar Undang-Undang ITE.
Setelah melalui proses pemeriksaan selama hampir 4 jam.
Hingga Jumat dini hari di Reskrimum Polda Metro Jaya.
Status Dandhy Dwi Laksono ditetapkan sebagai tersangka.
Pendiri Watchdoc sekaligus sutradara film dokumenter Sexy Killers ini
Dianggap melanggar Undang-Undang ITE akibat unggahan Twitternya tentang Papua dan Wamena pada 23 September lalu.
Karena tiba-tiba ada petugas ke rumah.
Dan kemudian menunjukkan materi yang saya tweet.
Mengkonfirmasi apakah ini benar tweet saya jawab betul terkait Papua.
Peristiwa 23 September kemarin.
Lalu kemudian menyodorkan surat penahanan.
Ke sini saya justru penasaran ingin tahu apa sebenarnya yang disangkakan sehingga.
Adapun penetapan status Dandi hingga saat ini tidak ditahan.
Dan masih akan menunggu proses selanjutnya.
Itu berawal dari adanya postingan ya.
Postingan di media sosial.
Milik tersangka DDL.
Postingan itu, ya, postingan itu.
Dan tulisan di dalam akunnya itu menggambarkan kegiatan di Papua. Yang
Yang belum bisa dicek kebenarannya.
Dengan postingan itu.
Itu bisa membuat masyarakat itu mengandung ujaran kebencian dan isu SARA di sana ya.
Selain Dandi, musisi Ananda Badudu akhirnya dibebaskan setelah digelandang ke Polda Metro Jaya pukul 4 Jumat pagi.
Karena menggalang dana untuk aksi unjuk rasa mahasiswa di depan Gedung Perwakilan Rakyat 24 September lalu.
Setelah diinterogasi selama kurang lebih 5 jam di ruangan Resmob Polda Metro Jaya,
Mantan vokalis Banda Neira dan ex-jurnalis tersebut dibebaskan murni.
Saya salah satu orang yang beruntung.
Udah punya privilege untuk bisa segera dibebaskan.
Tapi di dalam saya lihat.
Banyak sekali mahasiswa.
Dan diproses dengan cara-cara yang tidak etis.
Ananda Badudu ditangkap karena aksi penggalangan dana yang ia himpun dalam situs kitabisa.com.
Penggalangan dana digunakan untuk membantu kebutuhan mahasiswa pada aksi mahasiswa pada 23 dan 24 September.
Dari situs Kitabisa, dana aksi mahasiswa terkumpul sekitar 175 juta.
Di Twitter, tagar bebaskan Ananda Badudu menjadi trending topik.
Banyak warganet mengecam tindakan.
Penangkapan terhadap Ananda Badudu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, institusi polisi saat ini tengah menuai sorotan dari sejumlah pihak.
Bukan tanpa alasan.
Dugaan adanya aksi kekerasan dalam penanganan demonstrasi dan jatuhnya korban luka hingga meninggal dunia.
Sementara itu penangkapan aktivis dan jurnalis Dandi Laksono dan juga Ananda Badudu.
Juga dipertanyakan bagaimana penangkapan tersebut.
Dianggap bagian dari pembungkaman terhadap kebebasan berekspresi.
Dan apa yang perlu dievaluasi dari institusi kepolisian?
Apakah perlu juga untuk dilakukannya reformasi di dalam institusi kepolisian?
Kita akan coba membahasnya malam hari ini bersama dengan beberapa narasumber yang sudah bergabung dalam dialog di Prime News malam hari ini.
Di studio sudah ada Algifari Aksa, kuasa hukum dari Dandi Laksono.
Selamat malam, Bung Algifari.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Saya juga akan menyapa.
Lewat sambungan telepon.
Ada Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari Institute for Security and Strategic Studies.
Selamat malam, Pak Bambang.
Ya, selamat malam, Mas.
Baik, baik. Terima kasih Pak Bambang sudah meluangkan waktu.
Sebelum ke Anda, saya akan juga sapa dari luar studio.
Ini ada Pak Andrea H. Pulungan.
Komisioner Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas.
Selamat malam, Pak Andrea.
Selamat malam, Mas Baik.
Baik, Pak Andre.
Mas Algifari dan Pak Bambang.
Pak Andreas, saya mungkin langsung ke Anda dulu pertama untuk mengajukan pertanyaan.
Ini terkait dengan cara cara yang dilakukan oleh pihak kepolisian yang menuai sorotan ini, Pak Andrea.
Dianggap represif begitu dan juga menyalahgunakan wewenang.
Bahkan sampai juga akhirnya ada dugaan melakukan tindak kekerasan.
Ketika menangani aksi demonstrasi mahasiswa.
Apakah Kompolnas juga melihat hal yang sama atau justru berbeda, Pak Andrea?
Ya, jadi kalau Kompolnas itu melihat dari berbagai macam aspek.
Yang pertama, kami melihat bahwa pada saat penanganan misalnya baru pertama kali datang para pengunjuk rasa itu tidak ada masalah.
Tetapi eskalasi meningkat itu ketika sudah ada mulai.
Misalnya pengerusakan, lalu kemudian juga ada pelemparan, dan bahkan sesudah jam lewat jam waktu ya, jam 18.
Nah, kalau dibilang kekerasan, ya saya lihat memang ada kekerasan, tetapi kekerasan yang diperbolehkan oleh undang-undang sebagian.
Dan itu terukur gitu.
Jadi saya pikir represif ya represif ada. Apakah represif tersebut ada penyimpangan? Ya oke, kita lihat nanti.
Tapi yang jelas polisi sudah berusaha untuk proporsional. Berusaha ya, walaupun hasilnya kita lihat seperti apa di lapangan.
Oke, yang terukur dan sesuai dengan undang-undang itu yang seperti apa yang Anda maksud?
Kita juga tahu, Pak, bahwa ada dua mahasiswa di Kendari yang kemudian meninggal dunia dan sudah dikonfirmasi bahwa itu terkena peluru tajam.
Ya, khusus untuk masalah Kendari kita harus pisahkan juga. Ini.

Kita lihat juga masalah Kendari itu, masalahnya peluru tajamnya juga dari mana.
Karena instruksi sudah jelas, baik dari Kapolri ataupun Kapolda pada saat penanganan unjuk rasa tidak ada peluru tajam.
Jangankan tajam, peluru karet saja tidak ada.
Jadi ini mesti kita lihat dulu dari mana itu peluru tajamnya.
Kemudian ada satu lagi yang meninggal dunia, kita juga mesti lihat dulu kenapa meninggal dunia dan apa penyebabnya.
Jadi ya kami prihatin ada korban-korban seperti itu.
Dan kami juga sama sekali sangat tidak mengharapkan.
Dan saya tahu bahwa Mabes Polri sudah menurunkan tim dan uji balistik sedang dilakukan, otopsi sudah dilakukan.
Dan ada beberapa tindakan yang sudah dilakukan juga oleh Mabes Polri dalam rangka khusus masalah Kendari.
Oke, jadi Anda mau katakan bahwa peluru tajam itu belum tentu berasal dari senjata milik kepolisian dan juga perlu pendalaman lagi?
Ya, perlu pendalaman lagi.
Oke, kalau untuk yang di Jakarta bagaimana, Pak?
Karena kan kemudian aksi berujung pada kerusuhan, ada sejumlah mahasiswa ataupun masa yang kita tahu bahwa beredar videonya dipukul, ditendang begitu.
Bahkan ada sejumlah mahasiswa yang sedang makan, ini informasi yang kami dapatkan, kemudian ditangkap.
Terukurnya seperti apa?
Ya, jadi gini, Jakarta juga kita harus pilah-pilah.
Jadi ada juga kan proses pembakaran, proses.
Pelemparan, proses pengerusakan pagar.
Ya itu juga kan harus kita lihat gitu loh.
Nah, polisi kan berusaha untuk menangani hal-hal tersebut.
Akan tetapi memang saya tidak menutup kemungkinan bahwa ada beberapa pihak yang terpancing.
Jadi ya ada abuse juga ada.
Nah, kalau ada abuse, saya berharap seperti yang dilakukan oleh Polda Sumatera Utara.
Jadi ketika ketahuan ada buktinya langsung ditindak.
Nah.
Ada kalau nggak salah 5 yang abuse terhadap mahasiswa. Langsung.
Langsung ditindak oleh Kapolda Sumatera Utara.
Nah, saya juga berharap begitu di daerah-daerah lain.
Kalau memang ada buktinya, yuk silahkan perlihatkan buktinya.
Dan ya berikan kesempatan kepada polisi untuk menindak hal itu.
Kalau memang ada abuse.
Jadi saya melihat juga bahwa kondisi di lapangan itu kondisinya sangat tidak baik.
Pengunjuk rasa juga sudah berusaha.
Untuk cooling down, akan tetapi pada ujung-ujungnya ada pengerusakan, ada pelemparan.
Bahkan mohon maaf ya, saya pikir kalau unjuk rasa nggak perlu pakai caci maki gitu loh.
Kan di lapangan kita mendengar cacimaki.
Ya, polisi juga manusia.
Ya, kita memang juga harus evaluasi ya bagian pengamanan tersebut.
Karena ketika berlangsung ya diharapkan dapat mengendalikan emosi.
Tetapi faktanya tidak bisa.
Ya tapi manusiawi juga sih.
Siapa sih yang lama-lama kuat gitu ya di cacimaki ataupun mungkin diperlakukan kasar.
Jadi ya saya berharap kedua belah pihak introspeksi.
Tetapi ada sebuah catatan bahwa tidak hanya terjadi seperti itu.
Jadi ada polisi juga memberikan air minum.
Atau mungkin mereka sharing makanan.
Bahkan ada anggota mahasiswa atau pengunjuk rasa yang luka itu langsung dibawa oleh polisi.
Jadi kan saya pikir tidak semuanya gitu loh kejadian seperti itu.
Hanya saja sayangnya yang terekspos yang hal-hal yang seperti itu.
Dan ada juga sebetulnya korban yang datang dari pihak kepolisian.
Saya ke Pak Bambang Rukminto.
Pak Bambang, Anda punya pendapat yang berbeda dengan apa yang dikatakan oleh Pak Andrea.
Bahwa kemudian ada bentuk kekerasan atau represif yang memang sesuai dengan undang undang dan masih tahapan wajar.
Dan ini juga melihat kondisi situasi di lapangan.
Dan harus berimbang melihat situasi kala itu.
Kalau kita mau menyoroti pihak kepolisian.
Apa pendapat Anda, Pak Bambang?
Saya rasa kepolisian dalam penanganan kemarin keluar dari SOP yang ada di kepolisian sendiri.
Di kepolisian ada beberapa peraturan Kapolri terkait dengan pengendalian massa.
Ada beberapa perkap tahun 2009 juga ada tahun 2006 tentang protap pengendalian massa.
Itu ada disebutkan ada beberapa pasal.
Saya tidak bisa apa itu.
Tidak hafal untuk merincinya, tapi bisa dibuka.
Tentang bahwa penanganan unjuk rasa bahkan untuk perusuh pun tidak bisa melibatkan emosi.
Kalau kita lihat video video yang beredar baik di televisi maupun yang sudah beredar di media sosial.
Kita melihat bahwa petugas yang berada di lokasi.
Itu sudah mengedepankan emosi.
Sehingga tampak sekali bahwa bukan lagi mengendalikan massa yang sedang menyampaikan aspirasi.
Tetapi ini sudah melawan, seolah olah melawan musuh dari perusuh.
Perkap yang dilanggar itu apa, Pak Bambang?
Apa perkap yang dilanggar?
Peraturan Kapolri tentang pengendalian massa.
Juga ada itu tahun 2006.
Nomornya mohon maaf saya tidak, tapi bisa ditelusur.
Juga ada peraturan Kapolri tentang pengendalian unjuk rasa terkait dengan hak asasi manusia.
Ini di dalam beberapa pasal itu menyebutkan bahwa penanganan unjuk rasa itu tidak boleh mengedepankan emosi.
Makanya ada disiplin yang harus ditegakkan oleh pimpinan di lapangan.
Selain itu juga bahkan untuk perusuh pun harus juga mengedepankan praduga tak bersalah.
Ini kalau melihat video-video, polisi sudah tidak praduga tak bersalah lagi karena beberapa kasus mahasiswa yang tidak melakukan apa-apa.
Batu atau tidak berpotensi berbuat anarkis juga mendapatkan sasaran amukan.
Demikian juga dengan masyarakat di sekitar yang mungkin juga menonton. Beberapa informasi mereka sudah dipukulin oleh kepolisian.
Artinya apakah Anda melihat ada kesalahan prosedural yang dilakukan dalam penanganan terhadap demonstrasi kemarin?
Jelas, jelas ada kesalahan prosedur.
Karena peraturan Kapolri itu adalah SOP dalam pengendalian unjuk rasa.
Itu yang harus menjadi standar operation prosedur peraturan peraturan Kapolri.
Bahwa kemudian ada beberapa hal yang terjadi di lapangan karena eskalasi.
Protap itu tidak.
Protap itu, Perkap itu maksudnya, peraturan Kapolri itu tidak membahas persoalan seberapa besar eskalasi.
Emosi aparat harus tetap terjaga.
Kita lihat beberapa penanganan unjuk rasa.
Kalau di beberapa lembaga bagaimana kepolisian bertindak dengan sangat dingin.
Mereka tetap dingin dan melihat itu sebagai.
Baik, Pak Bambang.
Pak Bambang, kita berhenti sampai di dugaan Anda soal adanya kesalahan prosedural yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Soal itu pun nanti saya akan tanyakan ke Bung Algifari Aksa dalam penetapan Dandi Laksono sebagai tersangka.
Dan juga kemarin penangkapan terhadap Ananda Badudu.
Apakah Anda melihat juga dalam konteks yang lain juga polisi juga melakukan ada kesalahan prosedural?
Dan nanti akan juga dijawab oleh Pak Andrea.
Kami harus break.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kalau tadi kita kemudian juga membahas soal adanya dugaan kesalahan prosedural yang tadi disampaikan oleh Pak Bambang Rukminto.
Yang dilakukan oleh kepolisian dalam menangani aksi mahasiswa.
Saya ke Bung Algifari kalau begitu.
Sebagai kuasa hukum dari Dandi Laksono.
Apakah Anda juga melihat atau begini deh.
Apa yang tidak tepat ketika polisi menetapkan Dhani Laksono sebagai tersangka?
Dan juga menangkap Ananda Badudu ya.
Terkait dengan pengumpulan donasi dan lain sebagainya.
Apa yang tidak tepat dari situ?
Kenapa Dandi tiba-tiba ditangkap pada tanggal 26 kemarin?
Pada jam 11 malam ataupun setengah 12.
Tanpa sebelumnya ada panggilan pemeriksaan. Dan orang seperti Dandi tentunya bisa kooperatif ketika dipanggil.
Di mana letak bahwa ini adalah hate speech?
Ataupun ujaran kebencian dan penyebaran permusuhan berdasarkan SARA.
Di mana juga ini.
Letaknya bahwa ini hoax sehingga menimbulkan kerusuhan ataupun keonaran.
Sementara keonarannya sudah terjadi.
Apakah ini betul betul demi penegakan hukum atau yang lain gitu?
Ini yang disangkakan undang-undang ITE ya?
undang undang ite kemudian ada kuap pasal empat belas hari lima belas
Pertama adalah secara prosedural ada yang salah, kedua adalah ada yang janggal, kedua adalah soal substansi begitu.
Kemudian kita melihat bahwa yang dilakukan Dhani kan sebenarnya adalah kebebasan berekspresi dan menyampaikan informasi yang mana itu hak asasi manusia.
Dalam situasi yang sekarang orang-orang sangat butuh informasi terkait situasi di Papua sehingga orang juga tidak berspekulasi dan kemudian malah muncul hoax.
Dandi seperti itu, dia menyatakan di dalam pemeriksaan di kepolisian. Artinya dia justru membantu masyarakat supaya situasinya jernih.
Sekarang situasinya chaos, situasinya benar-benar tidak terkendali dan informasi-informasi yang jernih sangat dibutuhkan sekarang ini untuk masyarakat di luar Papua dan juga di Papua.
Tidak ada unsur-unsur ujaran kebencian itu tidak ada?
Ya, tidak ada unsur ujaran kebencian, kemudian tidak ada niat Dandi juga untuk kata.
Katakanlah supaya terjadi kerusuhan di Papua sana gitu kan. Itu kan yang dituduhkan oleh polisi terhadap Dandi gitu.
Dan kita sangat kecewa sebenarnya eskalasinya sedang turun gitu.
Ketika tanggal 26 itu Presiden menyatakan komitmen terhadap demokrasi, jangan ragukan komitmen saya terhadap demokrasi.
Kemudian ada pertemuan dengan ulama dan para tokoh dan ada komitmen untuk mengeluarkan perpu sorenya.
Kan. Kemudian jam 11.
Kemudian ada penangkapan terhadap Dandi.
Dan dia juga tidak hanya ngomong soal Papua, dan dia juga tergabung dalam Aliansi Masyarakat Sipil untuk Keadilan dan Demokrasi.
Yang turun ke jalan pada tanggal 24 September dan mengeluarkan 7 desakan.
Jadi apakah benar ini sebuah proses hukum atau pembungkaman ataupun menghambat informasi untuk adanya demonstrasi dan seterusnya?
Kenapa sampai kemudian Anda juga bertanya-tanya apakah ini justru pembungkaman terhadap
Kebebasan berekspresi, bahkan penyebaran informasi itu kenapa? Dasarnya apa itu?
Ya, karena tadi secara substansi apa yang dilakukan oleh Dandi kan bukan tindak pidana.
Kemudian secara substansi apa yang dilakukan oleh Dandi justru exercising hak asasinya.
Kemudian bagus untuk demokrasi.
Di tengah akses akses informasi ini sangat sangat dibatasi gitu.
Itu yang kemudian.
Jadi kalau bisa disimpulkan.
Yang sebagai kuasa hukum Dandi dan juga kemarin kita tahu di waktu yang hampir bersamaan juga ditangkap tapi kemudian dibebaskan ya atas nama Ananda Badudu. Nah,
Jadi kesimpulan Anda dari proses itu seperti apa terhadap pihak kepolisian?
Ya, kesimpulan kami ini kriminalisasi terhadap aktivis, termasuk terhadap Ananda.
Lucunya kemarin setelah Dandi pulang dalam perjalanan Ananda ditangkap.
Kita juga dikontak lagi oleh kawan-kawan Ananda.
Atas dasar apa? Apa yang dilakukan oleh Ananda?
Melakukan kerja kerja kemanusiaan, membantu orang untuk dapat ambulan, untuk dapat air minum, dan seterusnya.
Dan ini contoh bagi demokrasi kita bahwa demonstrasi penyampaian pendapat unjuk rasa itu dibiayai oleh publik.
Bukan dibiayai oleh Bohir seperti yang terjadi di depan KPK misalnya.
Ketika ada demonstran yang mendukung capim KPK dan mendukung revisi Undang-Undang KPK, mereka dibayar 35.000, 50.000.
Itu yang terjadi kan, banyak banyak terjadi.
Dan ini contoh yang bagus apa yang dilakukan oleh Ananda.
Saya juga ingin mengevaluasi sebenarnya apa yang terjadi secara keseluruhan terkait penanganan aksi.
Kami menganggap bahwa tindakan polisi sangat brutal.
Tindakan polisi sangat eksesif gitu.
Dan tadi disebutkan sebenarnya ada 4 perkap yang mengatur mengenai demonstrasi ini yang bisa digunakan.
Sebenarnya ada lima, satu lagi ada Protap 2010.
satu perkap delapan dua ribu sembilan belas
8 2009 implementasi standar hak asasi manusia.
Di situ juga dijelaskan bagaimana kapan polisi harus menembak, kapan harus menggunakan kekerasan.
Yang dibetulkan oleh undang-undang.
Kemudian ada Perkap nomor 1 2009 tentang penggunaan kekuatan.
Kapan polisi menggunakan senjata api.
Harus ada tembakan peringatan dulu.
Kemudian yang lain adalah Perkap nomor 16 tahun 2006 dan 7 tahun 2012.
Nomor 16 tahun 2006 tentang pedoman pengendalian massa.
Di situ ada jelas ini tahapan-tahapannya ketika situasi hijau, kuning, merah.
Kemudian Perkap 7 2012 juga tadi ada ditentukan pasal 27-nya.
Polisi itu tidak boleh emosional dan spontan ketika mengendalikan massa. Gitu.
Itu yang tadi mungkin juga melengkapi apa yang disampaikan oleh Pak Bambang Rukminto ya.
Soal peraturan Kapolri tersebut.
Pak Andrea tadi sudah dengar apa tanggapan dari Pak Bambang dan juga Bung Algif.
Fahri, ada dua hal ini Pak Andrea yang juga masih satu nafas sebetulnya.
Adalah soal penangkapan Dandi Laksono dan juga Ananda Badudu meskipun sudah dibebaskan.
Yang dianggap ada kejanggalan secara prosedural.
Dan kemudian tanggapan Anda soal adanya pelaksanaan perkap yang tidak dilakukan ketika menangani aksi massa di Jakarta.
Ya, saya juga pengen tahu itu perkap yang katanya ada tembakan peringatan itu di perkap berapa dan pasal berapa.
Karena yang jelas di Perkap 8 2009 itu sudah jelas ketika anggota polisi itu terancam, dia boleh mengeluarkan tembakan.
Terancam jiwanya, terancam luka berat, dia boleh mengeluarkan tembakan.
Kan tapi permasalahannya polisi itu tidak ada yang membawa senjata dengan peluru tajam dan peluru karet gitu loh.
Pada saat kemarin.
Terus kalau soal emosional, saya kan sampaikan di depan bahwa ya betul adalah oknum yang begitu juga.
Tapi toh tidak semua begitu gitu loh.
Dan kalau misalnya ada ya silahkan laporkan dan biar diproses gitu.
Terus mengenai kasusnya Dandi sama Ananda.
Saya tidak bisa banyak komentar karena keduanya setahu saya sudah jadi tersangka.
Sebagai kuasa hukum, ya sebaiknya lakukan upaya-upaya hukum dan bukan bicara.
terus saya tidak bisa banyak ganggu opini ke publik
Tetapi kalau tersangka ya silakan pra peradilan gitu loh.
Nanti kalau misalnya di pra-peradilan ternyata apa yang dilakukan oleh polisi salah, silakan lapor ke Kompolnas dan Irwasum.
Kan simpel, sudah ada prosedurnya gitu loh.
Kalau bicara ke publik nanti ternyata pra peradilan mengatakan benar.
Ya, terus yang dibicarakan apakah itu tidak akan membuat publik menjadi bingung gitu?
Terus kemudian kalau substansinya seperti apa?
Ya, substansi kan sudah jelas.
Kalau sudah ditetapkan sebagai tersangka,
Substansi nanti di pengadilan.
Nah, Kompolnas ini tidak punya kewenangan untuk mengkoreksi seseorang yang sudah menjadi tersangka.
Kenapa itu begitu?
Karena itu adalah kewenangannya pra peradilan dan itu sudah diatur dalam KUHAP.
Tapi kalau misalnya hasil dari pra-peradilan itu menyatakan bahwa Polri itu salah.
Ada yang tidak tepat.
Boleh lapor ke Kompolnas dan Irwasum.
Saya pikir begitu.
Oke, oke, silakan Bung.
Tadi ada pertanyaan mengenai perkab berapa.
ya perkap satu dua ribu sembilan
1 2009. Sebenarnya sebagai Kompolnas saya nggak perlu.
Bapak adalah anggota Kompolnas.
Saya tidak perlu kasih tahu lagi.
Ini kan makanan hari-harinya Kompolnas.
Perkap 1 2009 tentang unggahan kuat.
Pasal berapa yang terkait peringatan.
Ada di pasal 15.
Kemudian di lampirannya itu ada evaluasi-evaluasi.
Evaluasi evaluasi terkait penggunaan kekuatan dari kepolisian.
Itulah yang harus dikejar oleh Kompolnas.
Bukan seperti sekarang menurut saya.
Betul, ada evaluasi.
Tapi kan evaluasi bukan sekarang.
Selesai dulu dong. Hmm.
Ya. Evaluasi itu setelah ada penggunaan kekuatan setelah demonstrasinya.
Jadi ketika aksinya sudah berakhir, segera dievaluasi.
Saya ke Pak Bambang Rukminto.
Ya kan setiap hari ada demonstrasi.
Dan polisi juga melakukan Dalam posisi ini.
Kompolnas tidak menjadi humas dari Polri.
Pak Andrea boleh tahan dulu, Pak.
Silakan Pak Bambang.
Kompolnas sebaiknya tidak menjadi humas dari Polri.
Penjelasan-penjelasan dari Pak Andrea Pulungan tadi.
Seolah olah Kompolnas menjadi humasnya Polri.
Kalau melihat yang terjadi di lapangan.
Saya melihatnya bahwa di situ kenapa emosi anggota bisa terjadi.
Karena ada suasana.
Bahwa.
Polri itu menjadi sponsor dari revisi undang-undang KPK dan capim KPK yang terpilih.
Ini yang menjadi yang harus dicermati.
Akibatnya di lapangan mereka seolah olah menjadi pembela dari tuntutan yang.
itu yang terkait dengan aksi

Apakah menurut Anda perlu dilakukan evaluasi segera setelah aksi atau bagaimana?
Karena tadi juga antara Bung Algifari dengan Pak Andrea masih ada silang pendapat soal evaluasi itu dilakukan kapan?
Evaluasi harus dilaksanakan hari per hari.
Bukan setelah aksi selesai.
Kalau melihat beberapa aksi kemarin, runtutan aksi kemarin.
Ini terjadi di lapangan.
Tanpa ada kontrol dari pimpinan Polri.
Pimpinan Polri seolah diam.
Berapa hari aksi ini terjadi dan sampai hari terakhir baru ada pernyataan dari Kapolri.
Itu pun juga tidak pada substansi masalah terkait dengan aksi yang dilakukan mahasiswa.
Oke, oke. Baik, baik.
Yang jelas kalau soal penembakan di Kendari.
Tadi Waka Polri juga sudah berada.
Di Kendari untuk kemudian mendalami lagi atau menginvestigasi lagi soal itu.
Tapi kita break dulu ya.
Bung Algifari, Pak Bambang dan juga Pak Andrea.
Kita akan bahas usai jeda ini muncul desakan agar kemudian karena ini agak berulang dan juga berentet.
Menurut sejumlah pihak aksi-aksi represif, dugaan represif yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Apakah kemudian perlu dilakukan reformasi di tubuh institusi kepolisian?
kalau iya kenapa
dan kalau tidak juga apa yang akan dilakukan
Kalau tidak juga apa yang menjadi alasannya?
Kita akan bahas usai jeda di segmen terakhir dialog.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, sebelum saya ke Pak Andre dan juga Pak Bambang.
Kalau begitu setelah proses ini.
Ini kan maksudnya Dhani Laksono juga sudah ditetapkan sebagai tersangka meskipun tidak ditahan ya.
Apa yang Anda ingin serukan kepada pihak kepolisian berkaitan dengan ini?
Dan mengapa kemudian Anda juga lagi-lagi menyoroti soal ini membungkam kebebasan berekspresi?
Tapi kemudian kita tahu bahwa ini kan ada undang-undang ITE di dalamnya, itu bagaimana?
Ya, tadi saya juga ingin meluruskan.
Kalau ternyata ada prosedur yang tidak benar disuruh langsung ke pra peradilan.
Sementara di manajemen penyidikan, kemudian di KUHP ada yang namanya.

Kasus ini memang tidak ataupun bukan tindak pidana.
Kemudian gelar perkara seharusnya bisa dihentikan.
Itu yang pertama kita minta kepada kepolisian baru.
Kemudian kalau memang ini kasus adalah benar-benar kasus menurut kepolisian.
Baru kita challenge di pra peradilan atau kita tunggu di pengadilan.
Dan itu juga sudah disiapkan sebenarnya.
Saya tidak ingin membangun opini dalam hal ini.
Nah, kemudian tapi yang kita perlu juga cermati terkait juga dengan reformasi kepolisian.
Pada tahun 2012 sampai 2014 LBH Jakarta melakukan riset ada 1.
100 perkara di kepolisian.
Kemudian hanya 645 ribu yang kemudian diproses.
Ada sekitar 400-an ribu yang nggak jelas gitu.
Nah, jangan sampai Dandi ini menjadi satu dari sekian banyak kasus-kasus yang nggak jelas.
Dan ya kita ngomong soal KPK itu kemudian ada kasus yang nggak jalan-jalan.
Kemudian harus ada sp 3 untuk di KPK gitu.
Di kepolisian sendiri ada ratusan ribu.
Artinya Anda melihat juga perlu juga ada reformasi di institusi kepolisian?
Ya betul, harus ada wajib.
Itu agenda reformasi kita yang tertunda atau bahkan mundur.
Jadi pada setelah reformasi sampai kisaran 2009, 2010, mungkin sampai 2012.
Ada banyak aturan-aturan, bahkan tadi Perkap 2009, Perkap HAM 2009.
Itu hasil dari reformasi Polri dan hasil dari engagement dengan masyarakat sipil.
Sekarang semuanya dikesampingkan.
Saya ke Pak Andrea. Pak Andrea bicara mengenai evaluasi.
Saat ini di luar perdebatan tentu ada dorongan, ada desakan agar belajar dari beberapa kasus ini.
Dan dugaan aksi represif institusi Polri ini perlu direformasi.
Anda sependapat atau satu pandangan tidak, Pak Andrea, soal itu?
Kalau untuk reformasi ya.
Artinya bahwa perlu ada perbaikan-perbaikan di berbagai bidang, termasuk evaluasi yang dikatakan melakukan kekerasan di luar kewenangan.
Salah satunya itu.
Kedua, saya juga sepakat bahwa ada beberapa perkara-perkara tunggakan itu kenapa tertunggak, itu juga perlu kita evaluasi.
Karena ternyata dari hasil temuan kami juga salah satu variabelnya adalah kesulitan memenuhi alat bukti.
Jadi kan kalau udah memenuhi alat bukti itu sulit.
Misalnya seperti pelakunya ke luar negeri dan tidak bisa dipanggil.
Atau misalnya seperti pelakunya juga sedang sakit dan sakitnya tidak berhenti-berhenti.
Seperti ada beberapa kasus yang saya temukan begitu.
Jadi saya pikir ya kita perlu mengevaluasi.
Ya saya sepakat sih untuk mereformasi Polri menjadi lebih baik, itu saya sangat sepakat.
Tapi ya di bidang apa dulu ya, mari kita duduk sama-sama.
Dan saya juga harus meluruskan bahwa.
Perlu dipertanyakan statement Pak Bambang mengenai bahwa Polri itu berada di belakang mengenai undang-undang KPK gitu loh.
Jadi saya pikir perlu duduk lagi lah.
Duduk lagi sama-sama, itu informasi itu dari mana.
Karena terus terang Polri sebagai institusi tidak ada sebagai spanduk.
Tidak menjadi sponsor ya. Yang kami tahu.
Karena kalau menjadi sponsor pasti kami sudah evaluasi.
Terus mohon maaf juga bahwa saya bukan sebagai humas.
Oke baik, Pak Andrea, terima kasih banyak Anda sudah bergabung bersama dengan kami malam hari ini di Prime News.
Tentu kita berharap dialog ini kemudian menjadi bahan bahan evaluasi bersama terkait dengan kinerja dari kepolisian yang tengah disoroti hari ini.
Tapi saya akan berlanjut dengan Bung Algifari dan juga Pak Bambang.
Pak Bambang, kalaupun ada yang perlu dievaluasi dan juga direformasi di tubuh kepolisian, apa yang menurut Anda penting untuk dirubah?
Seringkali di kepolisian mengedepankan.
Kembali kalau kita runut dulu.
Kembali kepada Undang-Undang 2 tahun 2002 tentang amanat kepolisian.
Bahwa kepolisian ini adalah pelaksana dari Kamtibmas dan penegakan hukum.
Seringkali pengedepanan penegakan hukum ini sangat menonjol sekali, Pak.
Tapi malah kedodoran.
Fungsi-fungsi preventif dalam Kamtibmas itu yang harus dilakukan.
Lebih mengedepankan.
Mengedepankan fungsi-fungsi yang substansial.
Selama ini penegakan hukum seolah olah menjadi alat untuk abuse of power.
Beberapa kasus yang seperti terjadi di Dandi, di Ananda Badudu.
Demikian juga dengan kasus.
Ini yang patut kita sesalkan.
Kepolisian sering kali menggunakan alat-alat.
Menggunakan fungsi penegakan hukumnya untuk sesuatu yang tidak substansi.
Fungsi fungsi kepolisian yang lain.
Terkait dengan keadilan, mungkin terkait dengan di Papua.
Ini tidak terjamah.
Penegakan hukum yang.
Yang kebablasan seperti ini sangat disayangkan sekali.
Kalau melihat konteks beberapa isu ya beberapa hari terakhir ini.
Kepolisian menurut saya malah.
Mengalihkan isu pada substansi-substansi masalah yang terkait dengan.
Kebutuhan publik yang.
Misalnya apa itu Pak Bambang?
Seperti kasus di aksi mahasiswa.
Kepolisian bukan menjadi fasilitator terkait dengan aspirasi mahasiswa.
Tapi malah berkutat dengan problem problem yang lainnya.
Demikian juga dengan kasus Papua.
Kepolisian malah berputar-putar terkait dengan hoax.
Tuduhan hoax pada Veronica Koman.
Tapi tidak menyelesaikan kasus represi yang dilakukan oleh aparatnya sendiri di Surabaya.
Ini yang menguap dari perhatian kita.
Ini yang sangat disesalkan.
Terakhir, Bung Algifari.
Apa kemudian kesimpulan Anda?
Kalau kita bicara soal.
Menyoroti kinerja kepolisian. Singkat saja.
Kepolisian sangat tidak profesional.
Sehingga kita ingin polisi yang betul-betul profesional.
Menjalankan perkap-perkap, menaati peraturan perundang-undangan.
Misalnya contoh, kalau ada mahasiswa yang melakukan kekerasan.
Tangkap, kemudian proses.
Bukan kemudian dipukuli, ditorture, bahkan ditembak.
Jangan sampai kita menganggap bahwa apa yang terjadi sekarang.
Kekerasan, kemudian orang mahasiswa meninggal ditembak.
Itu hanya statistik.
Kita seharusnya.
Sudah sangat berduka dengan kejadian-kejadian ini.
Sehingga polisi harus profesional dan juga transparan.
Transparan terhadap kinerjanya.
Transparan terhadap keuangannya. Ya kita.
Kita sama sama tahu sekarang polisi punya anggaran yang sangat besar.
Itu dibelikan untuk apa saja.
Kemudian tahun depan ada 104 triliun.
Anggaran yang diberikan oleh kepolisian di tengah.
Kepolisian sedang sangat buruk kinerjanya.
Ini juga patut kita pertanyakan.
Jadi kita ingin.
Polisi yang humanis sebenarnya.
Ketika menangani aksi bisa melakukan tindakan tindakan yang preventif.
Ketika ada kekerasan ya tegakkan hukumnya.
Jangan kemudian polisi juga melakukan pelanggaran hukum dengan melakukan pemukulan.
Jangan polisi juga melakukan kekerasan ataupun pengerusakan itu.
Kalau soal Dhani Laksono ini bagaimana?
Jangan juga instrumen instrumen hukum yang sudah jelas.
Kemudian ditafsirkan sangat sangat lebar.
Hate speech itu adalah pasal perlindungan hak asasi manusia sebenarnya.
Ujaran kebencian itu sebenarnya hanya ditujukan.
Untuk mencegah orang melakukan diskriminasi, kekerasan.
Ataupun ujaran kebencian yang berlanjut berdasarkan SARA.
Gitu. Ini Dandi menyampaikan informasi masa dikatakan melakukan hate speech gitu.
Dan informasinya jelas.
Kemudian banyak orang yang di.
Kalau kita lihat orang awam pun ini bukan hate speech.
Ini bukan ujaran kebencian.
Ini sama seperti pasal perbuatan tidak menyenangkan.
Jadinya untung dibatalkan oleh MK.
Frasa perbuatan tidak menyenangkan.
Kalau dulu orang dilaporkan dengan pasal perbuatan tidak menyenangkan.
Hari ini kita dilaporkan dengan ITE terus gitu.
Ketika menyebarkan informasi, ketika berekspresi.
Inilah yang harus dievaluasi habis-habisan.
Makanya dulu kita sepakat bahwa penyidikan polisian itu.
Ada di bawah kejaksaan seharusnya.
jadi kita harus mengembalikan
Jaksa itu sebagai dominus litis.
Dia yang mengendalikan penyidikan.
Polisi hanya mencari fakta.
Yang milih pasal pun seharusnya kejaksaan gitu.
Setelah diteliti oleh kejaksaan.
Ini kan polisi betul betul punya kewenangan yang sangat powerful.
Dan evaluasi itu perlu dilakukan secepat mungkin sebetulnya begitu ya?
Berkaitan dengan sejumlah kasus yang terjadi hari ini.
Terima kasih banyak Bung Algifari Aksa sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Terima kasih Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian.
Sudah bergabung juga.
Dan tadi sebelumnya juga sudah ada Pak Andrea Hapulungan, komisioner dari Kompolnas.
Dan kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi yang lain.
Tetap bersama kami di Prime News.